Kemudian saya juga ingin menyampaikan bahwa ini juga sekaligus menguatkan atau sebagai ketetapan hukum ketika ada yang bertanya sebetulnya Demokrat bagaimana?
Saya ingatkan kepada teman-teman bahwa pada tanggal 26 Januari 2023 yang lalu, sebetulnya secara resmi saya menyampaikan sikap dan posisi Partai Demokrat untuk mengusung Bapak Anies Baswedan sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Tentu juga dengan dalam satu paket itu kami menyerahkan kepada beliau untuk bisa menentukan pasangannya yang tentunya memiliki sejumlah kriteria.
Yang diyakini juga bisa meningkatkan kans kemenangan dan tentunya memiliki kesamaan dalam visi perubahan tadi.
Dan berbagai hal lain yang seharusnya memang dipertimbangkan agar kita bisa sukses dan menang bersama.